Kau tidak berhak atas senjata itu.
Dan juga suaranya sangat mirip dengan.
Apa yang terjadi pada raimu?
Dia sedang dalam bahaya, Biasa.
Sampai saat ini.
Aku pun tidak tahu keberadaan dia di mana.
Dia masih hidup atau sudah tiada?
Kapan kamu terakhir bertemu dengannya?
Di saat Rai Prabu Srawisesa.
Mengadakan pesta di istana.
Aku tetap saja tidak setuju.
Setelah kejadian itu.
Kian Santang tidak pernah pulang lagi ke Pajajaran.
Bahwa dia sudah mati.
Ada apa biasa?
Kenapa kamu tertarik sekali dengan berita adikku?
Aku hanya memikirkan rayimu.
Karena aku tidak tega.
Dan aku akan berdoa.
Semoga raimu tidak kenapa-napa.
Terima kasih, Biasa.
Benar juga apa
Kita harus bergegas mencari Rai Kian.
Aku mendengar suara pertarungan.
Percuma saja kau melawanku, anak muda.
Aku sengaja berlama-lama bertarung denganmu.
Untuk memberikan kesempatan.
Kepada Gusti Prabu Wangsa Atmaja.
Agar lebih leluasa.
Kerajaan Puspa Negara.
Aku akan sempurnakan kehancuran Puspanegara.
Dengan mengirimmu ke neraka.
Sendika Gusti Prabu.
Bagaimana hasil penyelidikanmu, prajurit?
Hamba membawa kabar gembira, Gusti Prabu.
Kabar gembira apa itu?
Hamba melihat pendekar gundul sedang bertarung.
Dengan tamu Ratu Ratna Ningsih yang sakti itu.
Dan kemenangan Pendekar Gundu sudah diambang mata.
Tidak sia-sia aku menyuruh pendekar gundul.
Dia telah melakukan tugasnya dengan baik.
Sandika Gusti Prabu.
Hamba Gusti Prabu.
Perintahkan pemimpin prajurit untuk mengumpulkan seluruh kekuatan Batu Muda.
Kita akan gempur dan hancurkan Puspanegara.
Sindika Gusti Prabu.
Aku
Kami terlibat perkelahian.

Dengan seseorang yang memakai caping.
Dan tak terlihat wajahnya.
Tetapi jurus dan suaranya.
Sangat persis seperti Raden Kian Santang, Gusti Prabu.
Bagaimana kalau itu benar Kian Santang?
Jangan-jangan dia belum tewas.
Kita harus mengadakan sayembara.
Untuk pemilihan pengawalku segera.
Nanda Prabu. Prajurit, kerahkanlah pasukan kalian. Carilah sampai dapat. Awasi pergerakannya dan selalu laporkan kepadaku jika benar itu adalah Kian Santang. Aku akan mengirimkan orang sakti untuk menangkapnya dan membunuhnya. Sandika Gusti Prabu.
Jangan-jangan benar putraku masih hidup.
Tolong jaga dan lindungi putraku.
Kenapa aku bisa memiliki kekuatan seperti itu?
Siapa sebenarnya aku?
kau benar benar kaya aku
Biasa.
Sepertinya pertarungan itu dekat dari sini.
Sebaiknya kita ke sana terlebih dahulu.
Kamu aya-aya wae atuh banyak nyarita.
Jadi katinggalkeun ku.
Kamu yang tidak konsentrasi mah tuh. Ya udah.
Kalau gitu mah tuh.
Si Amin mah anger kelakuan.
Di hutan amin ini teh amin.
Ninggalkeun wae. Amin. Alah. Aduh.
dari mana kau bercerita
iya rodi luar biasa apan ya
Di sini, ayo cepat. Ayo.
Hentikan, anakku! Hentikan!
Kau tidak berhak atas senjata itu. Rasakan ini.
Cukup anakku! Hentikan ibu bilang! Hentikan!
Ibu bilang cukup!
Kasihan sekali Bu.
Sebaiknya sekarang kita bantu dia.
Pabian, ibu itu dalam bahaya. Kita harus membantunya.
Ini kesempatanku untuk mencuri perhatian Nimas Rara Santang.
Kalian tunggu sini aja.
Siapa kau? Pergi dari sini. Buat kalian berdua.
Jangan melawan perempuan tua. Lawanlah sebaik kalian.
Abiasa, dia benar-benar pemuda yang berbudi.
Kalian salah paham.
Mereka adalah anak-anakku.
Wah, anakna ningan Amin.
Jika memang mereka anak ibu, lalu kenapa mereka saling bertarung?
Mereka memperebutkan Golok Sakti, warisan peninggalan ayahnya.
Untuk mengikuti pertandingan adu kesaktian di Kerajaan Pajajaran.
Sebagai pengawal Prabu Surawisesa.
Rai Prabu Surawisesa mengadakan sayembara untuk menjadi pengawalnya.
Sayembara memilih pengawal.